Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya melakukan gelar perkara kecelakaan yang dialami Setya Novanto pada 16 November lalu.
Gelar perkara ini untuk melengkapi berkas tersangka Hilman Matauc, pengendara mobil yang dinaiki Novanto.
Gelar perkara kecelakaan Setya Novanto dipimpin Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Halim Pagarra.
Gelar perkara ini adalah gelar perkara khusus karena menjadi perhatian publik dan melibatkan Setya Novanto.
Halim berharap dari gelar perkara ini, tanggapan dan sanggahan dari pihak terkait bisa dirumuskan untuk melengkapi berkas pemeriksaan tersangka Hilman Matauc.
Kanit Laka 6 AKP Didi Eko Sunarno memaparkan keterangan 10 saksi, termasuk ada 3 titik sentuh tabrakan saat mobil hilang kendali.
Titik pertama trotoar, titik kedua pohon, dan titik ketiga lampu penerangan jalan umum.
Bergerak dengan kecepatan 50 km.
Per jam, Pak. Dari arah selatan menuju ke utara di Jalan Permata Hijau wilayah Jakarta Selatan.
Sesampainya di TKP, tepatnya di depan rumah nomor R20, pengemudi kurang hati-hati dan tidak konsentrasi.
Melakukan kegiatan lain menggunakan handphone sehingga hilang kendali dan menyebabkan kendaraan tersebut tidak terarah.
Selanjutnya roda depan.
Sebelah kanan menabrak trotoar.